Kayaknya ini bukan jalanan ke rumah sakit deh.
Mas, tadi Mas Yasmin kecelakaan.
Yang warna merah.
Iya merah.
Tatap matamu bagai busur panah yang kau lepaskan ke jantung hatiku. Kau lepaskan jantung hatiku. Meski kau simpan.
Sam, udah siap belum?
Ayo. Ya udahlah, ya udah ya.
Kita ke rumah Roman kan?
Bi, ntar kunciin, Bi.
Udah gitu aja.
Semoga aja lancar.
Itu Roman kah?
Baru kita datang buat apa?
Mau ke mana dia naik motor?
Coba gue telepon deh.
Lo kalau nelpon dia, dia lagi naik motor.
Nggak bakal diangkat.
Benar.
Yaudah ikutin aja deh.
Devon mana sih?
Persisnya.
Ya ampun, bentar ya gue telepon Yasmin dulu.
Si Susan kok lama banget ya pakai handphone gue?
Nelfon siapa sih dia?
Iya, namanya juga lagi nelfon gebetan baru.
Kayak gak pernah punya gebetan baru aja sih.
Menye-menye dulu, biasa teleponannya lama.
Iya sih, tapi lama banget dia minjem handphone gue.
Udah, santai aja, tenang aja.
Enggak gitu. Santai kok.
Aduh, kok gak aktif sih nomornya?
Gue disuruh jemput lu kok.
Kenapa perasaan gue gak enak ya?
Dan kayaknya gue pernah ngeliat dia.
Di mana?
Wulan, kok bengong sih?
Mau ikut nggak?
Mbak, nanti kalau ada Devon datang bilangin ya.
Aku ke tempatnya Yasmin.
Yasmin kecelakaan soalnya.
Baik, Non. Ini aku nitip dulu.

Pak.
Perjalanan yang jauh ya, Rega.
Bikin dia panik sampai dia nangis.
ulan pergi sama siapa
Wulan tadi pergi sama siapa ya?
Dan dia mau ke mana?
Oh, tadi katanya mau ke rumah Non Yasmin.
Non Yasmin kecelakaan.
Bibi permisi ke dalam dulu ya.
Udah balik sih tadi sama Devon.
Gue duluan ya.
Yasmin itu pulang bareng sama Susan.
Sam, udahlah kita langsung samperin aja sih.
Jangan dulu lah, kita liatin dulu.
Nah, itu pasti rumahnya Wulan.
Geter ya? Hah? Ini salah.
Gue. Tuh kan, gue tuh emang
Halo Roman. San, lo sama Yasmin? Iya, sampai sekarang juga masih bareng kok.
Ini lagi ngerjain tugas. Lu serius? Jadi Yasmin baik-baik aja? Man, ya iyalah, masa gue bohong?
Ini Yasmin tuh lagi ngerjain tugas, tuh lagi makan sama gue sama Tika. Kenapa lo mau gabung ya, Man?
Kok dimatiin sih? Belum juga selesai ngomong. Gue yakin.
Siapa pun orang yang bawa Wulan, pasti dia punya niat jahat.
Eh, dia mau pergi ke mana lagi tuh? Tah. Yaudah, ikutin, ikutin, ikutin, ikutin.
Ya Tuhan, ada apa ini? Perasaanku kok jadi gak enak kayak begini.
Kayaknya ini bukan jalanan ke rumah sakit deh.
Mas, tadi Mas Yasmin kecelakaan, dia bawa mobil yang mana ya? Yang warna merah?
Iya, merah.
Bini tuh gak bisa nyetir. Lo siapa? Hah? Hah?
Lumba-lumba putih.
Lo siapa? Berhenti gak? Gue bilang berhenti! Berhenti gak?
Tolong! Berhenti gak kalau gue bakal loncat sekarang juga.
Lo tahu sekarang kecepatan kita berapa? 120 km per jam.
tidak begitu sekali

Kok sekarang jadi nggak aktif kayak begini ya?
Apa ada yang gak beres sama dia?
Eh, Mas Devon, nyari Non Wulan ya?
Panggil ke mana, Mas? Orang non Wulannya pergi tadi naik motor sama temennya.
Pergi naik motor sama temennya. Ke mana, Bi?
Aduh, kalau itu Bibi juga kurang tahu, Mas.
Tadi sih katanya mau ke rumah Non Yasmin, soalnya Non Yasmin kecelakaan.
Bibi permisi ke dalam dulu ya.
Gue gak bakalan biarin lo celaka, Lan. Gue bakal jaga lo.
Kalau lo punya masalah sama gua.
Kita selesaiin bareng-bareng.
Lawan gua lo, nggak usah bawa-bawa ular.
Gue takut, Mas. Gue turunin gue. Roman.
Gue juga gak tahu, Sam.
Sama ini pasti ada yang nggak beres nih.
Ayo ngebut, ngebut, ngebut. Ah.
Iya, sabar, Sam.
Lah, ini tidak ada jalan tikus kah?
Sabar kali lo nyetir deh sini deh.
Ini si Bella kok gak nelfon-nelfon gue sih dari tadi?
Lama banget perasaan.
Handphone gue udah belum?
Baru aja tadi gue selesai.
Baru mau masuk, lo udah ke sini dulu.
Gue ke dalam dulu ya.